Satu tahun sudah seorang Anies Baswedan menahkodai Provinsi DKI Jakarta.
Dan ada banyak janji yang sudah ditunaikan, juga ada janji yang masih dinantikan.
Lalu apa langkah dan juga strategi sang gubernur untuk memimpin Jakarta dalam periode ke depan?
Dan juga apa evaluasi yang sudah dilakukan selama setahun ke belakang.
Kita akan berbincang bersama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam satu tahun Gubernur DKI Jakarta.
Selamat malam Pak Anies.
Terima kasih sudah hadir bersama kami.
Alhamdulillah, terima kasih.
Ini saya tidak sendirian, saya ditemani oleh dua jurnalis senior.
Yang pertama dari detik.com ada Mas Sudrajat dan juga ada Mas Ihsan Dalimunthe, jurnalis senior dari cnnindonesia.com.
Kita akan bertanya-tanya kepada Pak Anies.
Kita akan kupas tuntas nih Pak Anies selama setahun ke belakang ini.
Tapi sebelum ke sana Pak, saya mau tanya dulu tentang hal yang saya pikir sangat urgent sekarang untuk dibahas oleh warga Jakarta terutama.
Yaitu tentang antisipasi terhadap banjir.
Mengingat sekarang kan sudah mulai memasuki musim hujan.
Begitu ya. Ya, pokoknya udah berberan tuh.
Nah, meskipun belum sekarang ya.
Maksudnya.
Kira-kira apa Pak antisipasi yang sudah dilakukan ke depan?
Mengantisipasi banjir ini supaya tidak masuk ke Jakarta?
Semua saluran-saluran air itu dalam kondisi bersih.
Karena kita tahu bahwa di Jakarta mayoritas dari air kita itu masih disalurkan secara horizontal.
Karena itu memastikan.
Tapi prinsipnya begini sebenarnya.
Ada dua hulu di Jakarta ini.
Satu adalah hulu yang di Bogor sana.
Itu hujan, airnya turun ke Jakarta.
Di Jakarta tidak hujan pun, kalau di sana hujan lebat, maka akan ada kiriman.
Itu hulu yang pertama.
Hulu yang kedua adalah atap rumah kita semua.
Itu adalah hulu.
Karena hujan sampai ke atap rumah, dari situ diturunkan dan dialirkan ke semua tempat.
Nah, untuk yang dari hulu Bogor, maka disiapkanlah pembangunan waduk-waduk.
Yang sekarang sedang dalam proses.
Selama Waduk Waduk itu belum selesai, maka limpahan air ke Jakarta masih akan selalu besar.
Itu harus dibereskan.
Sekarang sedang proses kami bekerja sama dengan BBPWC, Balai Besar untuk wilayah Sungai Ciliwung Cisadane.
Itu masih lama atau dalam waktu dekat, Pak, penyelesaian waduk-waduk itu, Pak?
Masih perlu waktu berapa tahun untuk itu tuntas.
Nah, selama itu belum beres, kita harus antisipasi terus limpahan dari sana.
Lalu yang kedua adalah yang di wilayah Jakarta.
Dari rumah, atap rumah, atap gedung, secepat mungkin harus masuk ke dalam tanah.
Selama itu tidak dialirkan, selama itu dialirkan keluar, maka akan selalu muncul potensi genangan.
Nah, kita sudah memulai program untuk drainase vertikal.
Memang tidak bisa dijalankan leluasa kemarin. Kenapa ya?
Karena kita belum bisa memasukkan dalam anggaran.
Mulai tahun depan kita masuk dalam anggaran dan kita akan membangun secara masif drainase itu vertikal di mana-mana.
Soal ya sekaligus menjawab naturalisasi sungai dan bantaran kali nanti.
Karena kan kita tahu kalau misalnya belakangan ada beberapa masalah gitu.
Komunikasi terhadap warga. Belakangan mungkin Bukit Duri itu loh, Pak.
Jadi masalah di Bukit Duri kan kemarin ya masyarakat di bantaran kali nggak jadi dibuatkan shelter dan macam-macam.
Nah, itu mungkin bisa menjawab itu nanti bagaimana naturalisasi sungai dan juga pembenahan warga di lingkungan bantaran kali. Ya.
Jadi strategi besarnya adalah mengendalikan air yang masuk Jakarta.
Yang kedua, mengendalikan air yang ada dalam Jakarta untuk sesegera mungkin masuk.
Itu yang kita lakukan.
Dan kalau soal pembersihan, pengerukan itu jalan terus.
Memang kita tidak membangun betonisasi.
Karena bukan itu arah kita.
Arah kita adalah melakukan naturalisasi sungai.
Dan harapannya nanti sungai itu bisa saya tunjukkan ya.
boleh ya saya tunjukkan ya
Karena kebetulan juga ini Mas Ihsan juga pengen tanya tentang naturalisasi.
Sekalian, sekalian aja tanya sekalian sambil saya ngotak-ngatik ini.
Ya, soal ya sekaligus menjawab naturalisasi sungai dan bantaran kali nanti.
Karena kan kita tahu kalau misalnya belakangan ada beberapa masalah gitu.
Komunikasi terhadap warga.
Belakangan mungkin Bukit Duri itu loh, Pak.
Jadi masalah di Bukit Duri kan kemarin ya masyarakat di bantaran kali.
Nggak jadi dibuatkan shelter dan macam-macam.
Nah, itu mungkin bisa menjawab itu nanti.
Bagaimana naturalisasi sungai dan juga pembenahan warga di lingkungan bantaran kali.
Ini ya sambil kita ngobrol 1 tahun dan lain-lain.
Pesan utama yang saya ingin sampaikan kepada masyarakat semua adalah.
Bahwa insya Allah semua yang menjadi janji kami akan tunaikan.
Jadi kenapa ini penting bahwa saya tidak pergi meninggalkan Jakarta.
Saya akan berada di Jakarta.
Saya akan bereskan ini semua.
Karena bereskan itu misalnya menjadi tanggung jawab saya.
Apa yang kami janjikan, kami akan tunaikan.
Karena ini saya harus menjaga kepercayaan dari warga.
Satu persatu, ada yang sudah bisa ditunaikan dalam sebulan.
Ada yang perlu 6 bulan.
Ada yang baru 1 tahun.
Ada yang perlu 2 tahun, ada 3 tahun.
Itu sesuai dengan program masing-masing.
Secara kebetulan memang kita punya kebiasaan.
Memperingati ulang tahun.
Dan ini adalah hari ulang tahun satu tahun itu.
Tetapi rakyat, warga, dan saya itu memiliki komitmen untuk menyelesaikan dalam waktu 5 tahun ini.
Karena itu bagi kami, apa yang menjadi janji, turunkan dalam bentuk RPJMD.
Rencana Pembangunan Jangka Menengah 5 tahun.
5 tahun diturunkan dalam kerja tahunan.
Nah, saya malah mengajak pada semua.
Banyak masalah di Jakarta itu yang berulang dari waktu ke waktu.
Pertanyaannya, sudahkah RPJMD 5 tahunan itu diselesaikan tiap 5 tahun?
Saya mengajak pada teman-teman semua nih, teman-teman jurnalis.
Lihat aja RPJMD Jakarta 5 periode ke belakang.
Para gubernur-gubernur pemerintah 5 tahun ke belakang.
Itu 5 tahunnya tercapai tidak?
Karena saya punya janji di saat kampanye.
Lalu saya terjemahkan dalam RPJMD yang harus tercapai 5 tahun.
Jadi nanti kalau saya.
Di ujung periode, saya harus bisa menjawab janji saya.
RPJMD itu saya sendiri yang buat.
Terlaksana apa tidak?
Nah, setahun ini awal.
Ada yang sudah bisa dilaksanakan, ada yang belum.
Contoh, ini tempat yang sama nih.
Ini tahun 2008, ini tahun 2012.
Inilah yang disebut dengan normalisasi.
Dibangun beton, air dialirkan secepat mungkin sampai ke laut.
Dalam waktu berikutnya ini masih lokasi yang sama.
Dibangun ekosistem sungai.
Di mana ada kehidupan di situ.
Makhluk-makhluk dan air itu bukan hanya dialirkan tapi juga bisa terserap.
Inilah contoh naturalisasi.
Nah, yang kita mau bangun di Jakarta adalah contoh naturalisasi sungai.
Dan ada contoh-contoh yang lebih menarik.
Ketika musim hujan penuh begitu.
Kenapa? Karena memang sebuah ekosistem, bayangkan kalau itu kanal.
Jadi, beda sekali bukan dalam kenyataannya?
Ini contoh kasus di Jepang.
Sekarang dunia ini bergerak pada sebuah kota yang berbasis pada.
Environmental.
System, sustainable.
Development.
That's the future.
Maukah Jakarta mengadopsi sistem yang justru masa lalu?
Saya bagaimana menjawab pertanyaan anak cucu saya di kemudian hari?
Kalau nanti justru mengadopsi konsep yang lama.
Di kota yang sangat sempit seperti Jepang saja bisa dilakukan.
Toh ujungnya semua keputusan adalah ada pada gubernur.
Dan di Indonesia ini sifat wakil itu sifatnya substitutif.
Ada yang bilang bahwa normalisasi Ciliwung terhenti sejak Februari.
Karena alasan ada kendala pembebasan lahan, itu tidak benar.
Karena memang ya bukannya terhenti, memang gue nggak akan lanjutin itu.
Karena gue maunya yang naturalisasi, bukan normalisasi.
Kalau betonisasi memang tidak dijalankan betonisasi.
Tetapi pembangunan untuk pengelolaan banjir sungai terus dijalankan.
Bahkan pengerukan untuk sedimentasi juga dibereskan terus.
Pembebasan lahan sebagian memang masih harus diselesaikan.
Itu masalah negosiasi dengan warga saja.
Dan jadi apakah rencana pengendalian air yang jatuh ke Jakarta itu dilakukan?
Dilakukan. Tapi kalau kita memikirkannya hanya sekedar ngirim air secepat.

Juga nggak bisa. Maka, nah istilahnya zero run off. Air tidak dikirim keluar halaman, air dimasukkan.
Ke dalam tanah. Maka dua hulu tadi beres. Satu hulu di Bogor, satu hulunya di atap rumah.
Cepat-cepat masuk ke dalam. Ini modifikasi dari model sumur resapan itu ya, Pak ya? Ya, cuman kalau begitu.
Istilahnya sumur resapan menjadi besar. Ini kan simple. Ini model, nah ini yang nanti kita akan kerjakan.
Secara masif. Anggarannya berapa, Pak, ini, Pak, untuk agak besar? Seperti ini? Agak besar. Ini sekarang tim sedang melakukan.
Penghitungan total kebutuhan, karena ini bisa diterapkan di jalan-jalan sekalipun. Sorry Pak, tadi.
Kan Bapak bilang biayanya sangat besar. Ini maksudnya apa? Semua warga akan dibiayai?
Oleh Pemda kan enggak kan? Tidak, tidak. Dan ini sebetulnya kalau berbicara aturan, aturannya.
Sudah harusnya punya. Hanya selama ini tidak pernah ada penegakan. Loh, kalau bikin rumah harus
Membuat sumur Wajib, itunya ada, tapi tidak dilaksanakan. Diwajibkan. Kan memang harus menyisakan ruang kosong.
Itu kan. Satu kosong, kemudian harus ada sumur untuk pengolahan airnya. Apalagi kalau gedung harus ada.
Sumber resapan, ada semua itu. Kalau saya selain soal banjir ya, karena udah berberani.
Ini terkait gempa loh Pak. Begitu menghentak Palu, orang jadi wah Jakarta gimana nih? Karena yang pandai.
Pandeglang waktu tempo hari aja kan ada muncul simulasi bahwa tsunami sampai sekian puluh meter.
Karena gempa bumi itu sesuatu yang di luar kontrol manusia kita semua. Jadi kita tidak bisa mencegahnya.
Juga yang kita bisa lakukan adalah mengajarkan kepada publik, membiasakan publik untuk bisa.
Merespon dengan cepat dan benar sehingga potensi masalah itu kemudian bisa dicegah untuk menjadi lebih.
Besar. Tapi sudah pernah jalan belum Pak Anies? Mitigasi bencana lah bisa dibilang ke program itu udah.
Pernah jalan apa memang ini belum pemerintah sebelumnya ya? Kita kebanyakan Di Jakarta itu mitigasi bencananya.
Adalah air. Oh, lebih ke air. Ya, itu yang selama ini sudah. Jadi, tetapi tim kita itu terlatih.
Di dalam pengelolaan bencana yang terkait dengan gedung. Kenapa? Karena itu kenapa
Ketika di Palu ada gempa, kami dalam 2 hari bisa kirim 83 orang ke sana. Dan 83 itu adalah
Orang-orang yang terlatih menghadapi bencana yang kaitan dengan gedung. Ya, nah sekarang ini Pak.
Dengan tadi ya rencana-rencana Bapak ke depan yang anggarannya luar biasa besar gitu. Nah, sekarang
Kita bicara dulu anggaran yang sekarang ya Pak. Apa informasi ya serapan anggaran lah yang sekarang ini tercatat.
Masih di angka 49,31% di Oktober kemarin.
Saya coba cek datanya ke situs Pemprov, tapi tidak bisa diakses hari ini, jadi mungkin angkanya bisa.
Dikoreksi jika memang salah. Nah, sisa tinggal 3 bulan lagi nih Pak ke depan. Rencana ke depan akan
Seperti apa, Pak, untuk bisa mencapai penyerapan yang maksimal? Ya, jadi ada dua hal di sini. Ada.
Pekerjaan dan ada pembayaran. Serapan itu mencatat bila sudah terjadi pembayaran.
Transaksi. Karena itulah ya disebut sebagai serapan. Uangnya sudah keluar. Jadi kalau uangnya belum keluar, maka
Dia belum dicatat. Saya harus memperhatikannya pekerjaannya. Pekerjaannya jalan apa tidak?
Yang penting pekerjaannya jalan. Pembayarannya ada yang bervariasi. Kalau belum ditagihkan dan belum.
Dibayar maka dia belum tercatat. Nah, banyak dari angka-angka itu karena belum ditagihkan, jadi belum dilakukan pembayaran, maka belum.
Tercatat sebagai serapan. Ya, ini soalnya sendirian ya, makanya kan ngurusin anggaran yang
Begitu kompleks itu agak berat begitu, Pak Anies. Nah, ini kayaknya udah gatal nih ngomongin tentang.
Pendampingnya Pak Anies Yang masih sendiri ya. Tadi Pak Anies pekerjaan demikian banyak ya, tantangan di depan banyak, tapi sekarang udah
Memang capek tapi happy. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi bisa sendiri, bisa juga Pak ya? Atau gimana Pak? Jadi gini.
Memang kalau secara pekerjaan itu sudah ada pembagian. Kemudian yang kedua, toh ujungnya semua.
Keputusan adalah ada pada gubernur. Dan di Indonesia ini sifat wakil itu sifatnya substitutif.
Bukan komplementer. Kalau substitutif itu artinya bila tidak ada maka dia menggantikan. Tetapi.
Kalau komplementer itu sifatnya memang dibagi tugasnya. Wakil di Indonesia itu sistemnya.
Adalah sistem tidak ada pembagian. Tapi yang terasa sekali bukan pada aspek itu sebetulnya.
Karena aspek pengerjaan itu sudah ada organisasi. Yang terasa itu adalah aspek.
Ada banyak pertemuan dengan pemerintah pusat, dengan kementerian ini, kementerian ini. Ada.
Ada macam-macam itu. Misalnya ada pertemuan dengan Menko Perekonomian. Maka kalau dulu
Saya bisa minta tolong Pak Sandi berangkat atau saya yang datang. Kalau yang datang gubernur.
Atau wakil gubernur, maka protokolnya sama dengan anggota kabinet lain ikut rapat. Tapi
Kalau saya mengirimkan sekda atau asisten, taruh di belakang. Iya. Jadi berbeda ya. Tapi kan Tetap penting lah posisi wagub ini. Mereka nggak duduk sama meja tuh. Buktinya kan.
Diperebutkan ya sama apa partai-partai pengusung begitu Pak. Nah, itu sebetulnya kuncinya di Pak Anies atau di partai pengusung atau di
DPRD. Penggantinya Pak Sandi nih, Pak. Kalau keputusan pemilihan ada di Dewan. Oh, Dewan. Dewan. Tetap Dewan nanti. Dewan. Dan
Yang diperlukan adalah dua partai itu bisa.
Bersama-sama mengusulkan dua nama. Karena mengusulkannya bersama-sama dua nama. Karena
Ini disebut partai pengusung, partai-partai pengusung yang mengusulkan. Dan ini yang harus.
Terjadi. Sejauh ini belum. Mungkin mereka sedang sibuk dengan kegiatan-kegiatan kampanye sehingga.
Belum dan kita tunggu aja. Di antara segitu banyak program yang sudah tercapai, mungkin reklamasi ini.
Paling ini Pak ya. Kalau ngomongin tadi psikologis Ya, memang secara skala, magnitude, aktor.
Ini yang dihadapi adalah raksasa.
Dan memiliki kekuatan untuk menelpon siapa saja, kapan saja, di mana saja.
Siap untuk ikut visi gubernur.
Karena gubernur memiliki janji kepada warga Jakarta.
Dan janji itu harus ditunaikan.
Karena itu wakilnya meskipun tidak ikut kampanye.
Harus mau ikut dengan visi gubernur, jangan bawa visi sendiri.
Pilpres nanti kosongnya kelamaan gitu loh, Pak. Ya, sebenarnya begini, selama insya Allah tugas-tugas sih terjalankan dengan baik. Dan memang itu tadi ketika bicara representasi lebih sulit, apalagi undangan-undangan itu banyak sekali.
Kalau yang pergi mewakili gubernur atau wakil gubernur.
Masih dianggap ya sama.
Tapi kalau sudah yang lain nanti wah ini nggak datang jadinya.
Tapi kalau undang wakil dianggap datang gitu.
Tapi di sisi lain sekarang juga lebih dimaklumi.
Karena memang kenyataannya memang sendirian gitu.
Jadi mudah-mudahan bisa lebih cepat.
Tapi kalaupun masih perlu waktu.
Proses politik saya harapkan bisa menghasilkan.
Kesepakatan yang bulat.
Daripada didorong-dorong tapi lonjong.
Jadi Pak Anies sendiri memang tidak proaktif.
Kepada partai berkomunikasi.
Minta bahwa saya butuh wakil nih sekarang gitu.
enggak pak ya posisinya nggak seperti itu
Kalaupun saya proaktif, saya nggak ceritakan juga.
Tapi kan saya komunikasi terus.
Kan kita pengen tahu ini sebenarnya ada di mana nih posisinya.
Gitu. Tapi dari sekian nama yang beredar,
Sebetulnya tentu Pak Anies sudah ada referensi ke mana ke mana gitu.
Yang penting ya mau kerja keras.
Total mengurusin Jakarta.
Kemudian menempatkan Jakarta itu sebagai tempat untuk pengabdian.
Karena di sini memang membutuhkan totalitas.
Dan siap untuk ikut visi gubernur.
Karena gubernur memiliki janji kepada warga Jakarta.
Dan janji itu harus ditunaikan.
Meskipun tidak ikut kampanye.
Harus mau ikut dengan visi gubernur.
Jangan bawa visi sendiri.
Penting itu Pak ya.
Jangan ada matahari kembar.
Ada syarat lain nggak, Pak?
Misalnya bersih gitu Pak, dari kasus korupsi misalnya begitu.
Itu sekarang itu kan menjadi wacana.
Jadi saya rasa partai sudah akan menggunakan kriteria itu dalam mereka menyusul.
Tanpa harus saya sebutnya partai pasti.
Kan Anda mau menyebut sesuatu kan?
Udahlah itu.
Nanya doang.
Karena kan mengingat Pak Anies kan dulu di kampus.
Saya ingat juga yang pertama kali membuat mata kuliah anti korupsi.
Kemudian juga dengan KPK juga cukup dekat hubungannya.
Begitu. Barangkali Pak Anies punya syarat itu.
Begitu Pak. Yang diajukan.
Saya rasa nanti proses politik itu sendiri yang akan menghasilkan.
Dan saya tidak mau memberikan assessment nama.
Sampai memang sudah muncul nama.
Kan tidak fair juga.
Melakukan penilaian terhadap nama sebelum ada namanya.
Oke Pak, sekarang kita bicara tentang janji-janji Bapak Anies selama setahun ke belakang ini.
Dari sekian lama nih Pak, sudah 1 tahun ini.
Kalau kita sebut tiga hal yang paling besar yang sudah Bapak capai begitu, Pak.
Nomor satu, memasukkan semua janji ke dalam rencana 5 tahun.
Karena begitu diputuskan dalam perda.
Kemudian yang kedua.
Adalah menyamakan visi dengan birokrasi.
Bahwa pemerintahan ini adalah pemerintahan yang berorientasi pada keadilan sosial.
Pemerintahan yang berorientasi pada keberpihakan pada mereka yang termarginalkan.
Sehingga di Jakarta memiliki kesempatan yang setara bagi semuanya.
Kalau itu ada, maka.
Tiap-tiap pemegang otoritas bisa merespon dengan visi yang tadi.
Anggarannya ada, pendekatannya ada.
Kemudian yang ketiga adalah personalia yang paham untuk mengeksekusi itu.
Jadi selama satu tahun ini.
Alhamdulillah sudah, ini kalau daftarnya ya, saya ada daftarnya nih. Ada
33 hal yang sudah kita lakukan sebagai kegiatan.
Yang langsung dirasakan oleh masyarakat.
Yang paling top 3-nya mana Pak menurut Pak Anies sendiri begitu?
Kalau nomor satu menurut saya yang menjadi janji kita adalah program DP 0 rupiah.
DP 0 rupiah. Yang kemarin baru diluncurkan, Pak.
Karena salah satu masalah terbesar di Jakarta adalah rumah miliknya.
Ini masalah yang harus kita selesaikan.
Dan program ini alhamdulillah jalan.
Dan tahun ini kita ada alokasikan 717 miliar.
Tahun depan ada lebih dari 5 triliun.
Dialokasikan ke sini.
Oke, di tahun sekarang baru 717 miliar, tahun depan?
Ini kan APBDP ya.
Sebagian dikerjakan pemerintah, sebagian tidak.
Kemudian yang kedua adalah transportasi.
Kita meluncurkan program Jaklingko.
Integrasi ini semua transportasi mikro darat.
Asosiasi angkutan umum darat.
Sekarang tersambungkan dengan Transjakarta.
Ini pertama kali dalam sejarah Jakarta.
Di mana angkutan kecil mau bekerja sama dengan Pemprov.
Sementara sisi lain kita bangun LRT.
Kilometer kita keluarkan 6,8 triliun.
Nah, ini transportasi yang sudah jelas jalan bertahun-tahun.
Mana uang yang kita keluarkan?
Selama ini pemerintah berpihak pada siapa?
Yang naik LRT siapa?
Yang naik kendaraan mikro ini siapa.
Sekarang alhamdulillah 11 ini sudah tersambungkan.
Jadi naik angkot dari mana saja.
Bisa pindah ke Transjakarta.
Dan Transjakarta bisa pindah ke mana saja.
Dengan menggunakan satu kartu.
Bayar Rp5.000, dalam waktu 3 jam pindah-pindah tanpa harus bayar.
Lingko itu artinya integrasi seperti sarang laba-laba.
Sekarang nanti kita akan bangun supaya.
Sama besar Transjakarta.
Itu namanya BRT, LRT, MRT.
Nanti berikutnya harapan kita adalah commuter line.
Bis antar kota, kereta api antar kota.
Sistem transportasi Jakarta itu terintegrasi.
Nah, cikal bakalnya sudah di tahun pertama.
Belum selesai, PR-nya masih banyak.
Terkait perubahan dari Oke Otrip jadi Jaklingko itu.
Begitu diumumkan, Mas Sandi nggak protes, Mas?
Ini kan konsep murni. No, no, no. Yang
Yang membuat nama jadi oke.
Otrip itu ada orangnya, saya nggak bisa sebut namanya.
Dan bukan Sandi.
Yang mengusulkan ada salah satu anggota tim.
Orang kan ngertinya dari OKOC aja.
Dan itu boleh di-trace.
Dan dia sudah tidak membantu kita lagi sejak beberapa bulan yang lalu.
Itu nemu Jack Link gimana ceritanya?
Sempat muncul Jakarta Translink.
Kemudian saya minta coba cari nama istilah.
Terintegrasi seperti laba-laba.
Kemudian dicari semua.
Lalu ketemulah Lingko.
Dan Lingko ini ada sistem pembagian sawah di Ya, di NTT. NTT. NTT.
Tepatnya di Manggarai, di Flores.
Dan di situlah kemudian kita lihat konsepnya benar.
Dan nama link itu kebetulan di dalam bahasa Inggris juga benar.
Link itu kan.
Jadi kalau ada orang asing datang.
Lihat ini cepat juga paham.
Oh, nge-link nih berarti gitu.
Ya, ngeling kan? Jadi kalau gitu bakal banyak rubah nama juga, Pak ya?
Mungkin OKOC juga akan dirubah juga atau?
Karena memang kalau OKOC itu adalah singkatan.
Beda lagi, ya. Namanya One kecamatan, one center. One Center Entrepreneurship.
Karena itu memang namanya OKOC.
Dan itu dari Pak Sandi kalau yang itu? Itu.
Itu juga sebetulnya ada tim juga yang ngerjain nama itu.
Berarti ada.
Cuman memang Bang Sandi yang mempopulerkan dengan istilah ini.
Kalau Bapak kan semua pekerjaan itu.
Apa janji kampanye itu dimasukkan ke program kerja.
Terus kemarin ada yang nyelip di berita itu soal KTP anjing itu, Pak.
Kayaknya kan juga nggak ada di janji kampanye Pak Anies kan.
Itu gimana bisa ujuk-ujuk muncul itu?
Ya, kalau itu memang sesuatu yang sudah dirancang sejak periode sebelumnya.
Jadi idenya bukan dari kita.
Dan justru ini mau menunjukkan pada semua.
Kita itu kalau sesuatu yang baik ya kita teruskan.
Kalau protes pada idenya gitu ya, ya coba kita diskusikan sama-sama.
Tapi itu bukan sesuatu yang kita inisiatifi.
Tapi itu sesuatu yang sudah dirancang sebelumnya.
Dan kita pandang itu juga baik.
Yang nggak diteruskan itu reklamasi.
Reklamasi itu sudah ditutup.
Gitu, Pak, ya. Kita janjikan itu. Dan
Sudah ada reaksi, Pak, ke Bapak pribadi?
Kerangkring-kerangkring apa ya? Begitu.
Kalaupun ada, masa saya cerita gitu.
Tapi ada, Pak.
Ancaman-ancaman mungkin.
Bukan fisik ya, ancaman-ancaman.
Karena kan kita tahu misalnya menteri salah satu ya pernah juga ngancem gitu.
Dari menteri maupun dari para pengusaha.
Ada nggak sih, Pak, di belakang layar gitu?
Intrik-intrik itu, Pak?
Saya waktu itu cerita sama Mas Prabu.
Perlindungan bagi pengambil keputusan itu datang dari ketaatan pada prosedur dan aturan.
Kalau kita mengikuti prosedur dan ketentuan, tamengnya ada.
Kalau tidak mengikuti bermasalah.
Karena itu ketika saya mau melaksanakan janji, saya tidak laksanakan janji secara sekonyong-konyong.
Dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Tapi dengan cara yang seksama.
Caranya saya bikin waktu itu saya ceritakan kan.
Saya bahkan badan itu memanggili semuanya.
Jadi ketika kemudian sampai pada ujungnya mencabut, yang dicabut pun taat.
Kenapa yang kita lakukan?
Saya bikin badan, badannya memanggil semua yang memiliki izin reklamasi.
Apakah mereka menjalankan kewajibannya atau tidak.
Ketika mereka tidak menjalankan kewajibannya, bahkan sebagian sudah izinnya kadaluarsa.
Itu pun ada yang diperpanjang dan tidak melaksanakan juga, ya saya cabut.
Di antara segitu banyak program yang sudah tercapai, mungkin reklamasi ini paling ini Pak ya?
Kalau ngomongin tadi itu.
Memang secara skala, magnitude, aktor.
Ini yang dihadapi adalah raksasa.
Dan memiliki kekuatan untuk menelpon siapa saja, kapan saja, di mana saja.
Dan ukurannya besar.
Saya beri ilustrasi aja.
Ada satu perusahaan itu sudah memberikan kewajiban pada kita setoran itu 500 miliar.
Dalam bentuk bangunan-bangunan.
Ya, teman-teman bisa hitung lah.
Kalau memberikannya aja 500 miliar, kira-kira skala bisnisnya dan keuntungannya berapa?
Tapi saya diberi amanat ini oleh rakyat itu bukan untuk gentar pada kekuatan uang.
Tapi untuk melaksanakan semua yang menjadi ketentuan.
Dan saya ingin kirimkan pesan pada semua.
Jangan pernah coba-coba rupiahkan otoritas ini.
Otoritas ini tidak untuk dirupiahkan dan saya tidak berencana untuk berkompromi dengan rupiah.
Berapapun besar ukuran Anda, bila Anda tidak taat pada aturan, saya akan hadapi dan saya akan disiplinkan.
Kemudian muncul apa terkait 4 pulau yang sudah dibangun ya.
Itu akan diapakan, Pak, sebetulnya?
Ada muncul semuanya, oh akan dijadikan pulau hantu atau kota hantu.
Tapi kan nggak mungkin seorang Anies Baswedan membiarkan 4 pulau yang sudah terbangun jadi kota hantu sia-sia semacam itu.
Ke depannya akan seperti apa itu?
Saya dari awal selalu katakan, kami berjanji menghentikan, kami tunaikan.
Dan kemudian kita katakan tempat yang sudah terbangun akan digunakan sesuai dengan ketentuan.
Karena bukan selera gubernur.
Sesuai ketentuan dan semaksimal mungkin untuk kepentingan publik.
Jadi pegangannya itu saja.
Ketika saya membentuk badan kemarin, Badan Koordinasi Pelaksanaan Reklamasi.
Yang pro reklamasi bilang, tuh kan Anies berencana melaksanakan.
Yang anti reklamasi bilang, tuh kan Anies mengkhianati reklamasi.
Dan pada keduanya saya katakan, kalian semua mengkritik imajinasi kalian sendiri.
Yang dikritik imajinasinya sendiri.
Sama seperti sekarang, nanti mau jadi apa?
Udahlah, itu saya tidak bisa membuat kebijakan tanpa memiliki rujukan aturan.
Jadi saya akan pakai aturan.
Aturannya nanti akan kapan ada dan bagaimana publik bisa tahu?
Ada undang-undang, ada PP.
Sekarang kita sedang menyusun perdanya.
Perdanya belum selesai.
Perdanya selesai dan di perda itu.
Sekarang ini sudah saya tarik.
Perda tata ruang, perda rencana zonasi.
Nanti kita akan membuat rencana pesisir Jakarta.
Rencana itu kemudian diterjemahkan dalam pasal-pasal.
Pasal-pasal itu nanti kemudian diusulkan ke dewan.
Sebelum itu menjadi pasal-pasal, kita harus punya gambarannya.
Mudah-mudahan akhir tahun ini itu sudah jadi.
Bukan aturan, sudah jadi rencananya.
Dari situ kan kita mau tahu mana yang menjadi wilayah hijau.
Mana yang menjadi wilayah biru, terbuka biru, terbuka hijau.
Mana yang bisa dipakai untuk rumah, mana yang bisa dipakai untuk.

Jadi kita berkeinginan agar punya rencana dulu baru diselenggarakan pasal.
Mas Prabu kalau ditanya.
Pemprov memberikan apa ya pada keluarga Mas Prabu?
Mikir apa ya saya dapat dari Pemprov ya?
Kan gitu kan?
Sekarang saya dalam proses mengkonsolidasi.
Sehingga keluarga-keluarga di Jakarta itu merasakan kehadiran kami.
Dari mulai ibu mengandung sampai yang wafat dan dikuburkan.
Sekarang jalan sendiri.
Tahun depan kira-kira apa saja Pak janji kampanye yang akan ditunaikan?
Mungkin tidak harus semuanya ya.
Seperti tadi yang saya tanyakan sebelumnya.
Tiga proyek besar atau tiga pekerjaan besar Anies Baswedan di tahun 2019 nanti.
Itu apa saja Pak yang sudah direncanakan?
Kami banyak ya yang kita sudah mulai kerjakan.
Misalnya yang sederhana saja.
Laporan keuangan kita tahun ini aja sudah langsung menjadi WTP.
Itu kan kerja keras yang serius untuk bisa ke sana.
Kemudian tahun depan kita ingin hal yang kita sudah mulai.
Tahun depan bisa lebih luas lagi.
Bisa menjangkau MRT.
Jadi bayangkan dari angkot.
Nanti bisa masuk TJ Transjakarta.
Bisa masuk LRT, MRT.
Dan sekali bayar tuh ya?
Iya, per satu kartu.
Bayangkan kalau itu sudah terintegrasi.
Leluasa sekali kita bagi warga Jakarta.
Jadi yang kita kerjakan sekarang ini prosesnya memang gradual.
Satu persatu kita kerjakan.
Kemudian juga pembangunan naturalisasi sungai.
Insya Allah kita kerjakan.
Pengendalian air untuk ke bawah.
Kita akan mulai dengan masif.
Kemudian konsolidasi pelayanan.
Untuk keluarga-keluarga di Jakarta.
Karena Pemprov itu mengurusi dari kandungan sampai kuburan.
Ini diurusin Pemprov.
Dan itu kita harus integrasikan.
Karena banyak pelayanan dikerjakan.
Oleh masing-masing unit sendiri-sendiri.
Sekarang saya dalam proses mengintegrasikan itu.
Sehingga nanti keluarga.
Jadi Mas Prabu kalau ditanya.
Memberikan apa ya pada keluarga Mas Prabu?
Apa ya saya dapat dari Pemprov ya? Kan gitu kan?
Sekarang saya dalam proses mengkonsolidasi.
Sehingga keluarga-keluarga di Jakarta itu.
Merasakan kehadiran kami.
Dari mulai ibu mengandung.
Sampai yang wafat dan dikuburkan.
Paket itu sekarang jalan sendiri.
Kalau untuk izin kita sudah satu pintu.
Untuk pelayanan keluarga, warga, belum.
Kita sedang satu pintu.
Warga Jakarta merasakan lebih nyata.
Di dalam kehidupan kesehariannya.
Semua itu kita akan lakukan secara masif.
Dan pesan utama sebenarnya yang ingin.
Kami bawa kepada warga Jakarta adalah.
Semua yang jadi janji kami akan tunaikan.
Dan kami akan tunaikan dengan cara yang sistemik.
Membangun sistem yang benar.
Dan bisa dieksekusi dengan baik.
Dengan begitu organisasi birokrasi juga.
Bekerja dengan baik.
Semoga juga nanti menunaikannya tidak sendirian ya.
Baik, terima kasih Pak Anies sudah berbagi bersama kami.
Dan juga pemirsa, tentunya tadi kita sudah mendengarkan.
Bagaimana perbincangan kita ya seputar program-program.
Yang sudah dijalankan oleh Anies Baswedan.
Di DKI Jakarta dan juga apa yang akan menjadi.
Program-program ke depan kita nantikan.
Apakah janjinya bisa ditunaikan atau tidak?
Kita nanti tunggu di 1 tahun atau 2 tahun Anies.
Di tahun yang akan datang.
Terima kasih sudah menyaksikan.